Aku tidak percaya dengan mulut busukmu.
Jika memang benar kamu Prabu Siliwangi.
Akhirnya mustika ini kembali ke tanganku.
Kau tidak bisa lagi mengalahkanku.
Tamat riwayatmu.
Jangan, Nyai.
Aku sudah berjanji.
Asalkan dia memberikan.
Mustika merah itu kepadamu.
Tapi dia orang yang licik.
Dan sangat jahat.
Apa bedanya, Nyai?
Dia dengan kita, seorang kesatria.
Akan menempati janjinya.
Bukan mengingkari janjinya.
Berterima kasihlah pada Kian Santang.
Karena dia, aku telah mengampunimu.
Tapi cepat tinggalkan tempat ini.
Terima kasih Kian Santang.
Terima kasih, Kian Santang.
Karena kamu sudah menolongku.
Untuk mendapatkan mustika ini.
Sekarang aku akan tepati janjiku.
Mari kita kembali ke sumur itu.
Dan menyembuhkan penglihatanmu.

Nimas. Siapa kau sebenarnya?
Kamu tidak tahu siapa aku.
Gusti Prabu Siliwangi tidak mungkin zolim terhadap rakyatnya.
Kalian sudah mengkhianati.
Kalian lebih berpihak kepada Argadana.
Kalian semua berhak mendapatkan.
Dia tidak mungkin adalah ayahanda Prabu Siliwangi.
Tapi bagaimana cara membuktikannya?
Aku tidak percaya dengan mulut busukmu.
Jika memang benar kamu Prabu Siliwangi.

Mau ke mana kalian?
Nimas.
Tuhan.
Siapa mereka sebenarnya?
Sekali, Nyai.
Tenanglah, Kian Santang.
Air itu sedang berkejang.
Kau akan sembuh.
Dan akan dapat kembali melihat.
Aku
Aku
Bukalah matamu, Raden.